Kami Muhammad Edi Purnawan, Ketua Badan Supervisi Bank Indonesia.
Beserta segenap anggota dan jajaran.
Mengucapkan selamat ulang tahun kepada Bank Indonesia yang ke-69.
Kami mengapresiasi capaian-capaian Bank Indonesia.
Berdasarkan visi Bank Indonesia menjadi bank sentral digital terdepan.
Dalam rangka membantu perekonomian nasional.
Dan menjadi yang terbaik di negara emerging market untuk Indonesia maju.
Saya Ivan Yustiavandana, Kepala Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan.
Mengucapkan selamat ulang tahun ke-69 kepada Bank Indonesia.
Semoga Bank Indonesia tetap mampu menjaga stabilitas moneter dan sistem keuangan.
Serta menjaga kelancaran sistem pembayaran.
Saya Wimboh Santoso, Ketua Dewan Komisioner Otoritas Jasa Keuangan.
Menyampaikan selamat ulang tahun yang ke-69 kepada Bank Indonesia.
Teruslah berkarya untuk perekonomian Indonesia yang lebih maju.
Saya, Jenderal Polisi Dr. Andes Listyo Sigit Prabowo MSI.
Kepala Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Mengucapkan selamat ulang tahun Bank Indonesia yang ke-61.
Semoga senantiasa menjadi bank sentral digital terdepan.
Yang berkontribusi nyata terhadap perekonomian nasional untuk Indonesia maju.
Selamat ulang tahun yang ke-69 Bank Indonesia.
Semoga makin sukses dalam mengawal stabilitas perekonomian bangsa.
Saya Zulkifli Hasan, Menteri Perdagangan Republik Indonesia.
Segenap besar Kementerian Perdagangan.
Mengucapkan selamat ulang tahun.
Selamat hari jadi yang ke-69 untuk Bank Indonesia.
Semoga ke depannya Bank Indonesia bersama-sama pemerintah.
Dapat terus bersinergi dalam upaya menjaga stabilitas perekonomian.

Semoga Bank Indonesia tetap mampu menjaga stabilitas moneter dan sistem keuangan.
Serta menjaga kelancaran sistem pembayaran.
Saya juga berharap Bank Indonesia dapat semakin berkontribusi nyata.
Terutama dalam mendorong pemulihan ekonomi nasional.
Selamat ulang tahun yang ke-69 Bank Indonesia.
Semoga Bank Indonesia senantiasa melakukan terobosan untuk mewujudkan transformasi digital yang efektif dan sustainable.
Dalam menyediakan layanan pembayaran yang mampu menjawab kebutuhan masyarakat di era digital.
Teruslah berkarya untuk Indonesia Jaya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Sri Mulyani Indrawati, Menteri Keuangan Republik Indonesia.
Menyampaikan selamat hari ulang tahun ke-69 untuk Bank Indonesia.
Saya berharap pada ulang tahun yang ke-69, Bank Indonesia akan terus menjaga independensinya, kredibilitasnya.
Di dalam menjalankan kebijakan-kebijakan moneter yang kredibel.
Menjaga sistem pembayaran secara
Dan mengantisipasi perubahan digital yang begitu cepat di dalam perekonomian dan di dalam sistem pembayaran maupun dalam mata uang.
Sekali lagi, selamat ulang tahun ke-69 Bank Indonesia, Bank Sentral Republik Indonesia.
Tetap menjadi otoritas moneter yang terpercaya, kredibel, dan bisa diandalkan.
Selamat hari ulang tahun ke-61.
Semoga semakin ke depan semakin maju dan semakin jaya.
Saya Airlangga Hartarto, Menteri Koordinator Bidang Perekonomian.
Mengucapkan selamat hari ulang tahun Bank Indonesia ke-69.
Saya Mahfud MD, Menteri Politik, Hukum, dan Keamanan Republik Indonesia.
Dengan sangat gembira turut mengucapkan selamat ulang tahun yang ke.
Semoga di masa yang penuh tantangan untuk pemulihan ekonomi seperti saat ini.
Bank Indonesia tetap mampu mengatasi stabilitas ekonomi, stabilitas moneter, dan sistem keuangan.
Serta menjaga kelancaran sistem pembayaran.
Dan segenap jajaran pimpinan dan anggota Badan Anggaran DPR RI mengucapkan selamat ulang tahun.
Kepada Bank Indonesia yang ke-60.
Saya Kahar Muzakir, Ketua Komisi 11 DPR RI.
Dan segenap Wakil Ketua dan anggota Komisi 11 DPR RI.
Mengucapkan selamat ulang tahun yang ke-60.
Saya Sukrianto, Ketua Komite 4 DPD RI.
Mengucapkan selamat ulang tahun untuk Bank Indonesia yang ke-61.
Semoga Bank Indonesia dapat terus berkontribusi untuk negeri dan menjadi bank sentral.
Yang kredibel dan terbaik di regional.
Serta hubungan dengan kerjasama yang telah terjalin sangat baik.
Semakin penting, terlebih karena ada tantangan-tantangan ekonomi global yang perlu kita hadapi.
Untuk itu, Bank Indonesia perlu terus bersinergi dengan DPR RI dan pemerintah.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Saya Bambang Soesatyo, Ketua MPR Republik Indonesia, mengucapkan selamat ulang tahun yang ke-69 kepada Bank Indonesia.
Semoga Bank Indonesia dapat terus memberikan inovasi dan pelayanan prima sehingga dapat melaksanakan peran dan fungsinya.
Sebagai otoritas moneter yang independen secara lebih efektif dan lebih efisien.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Saya mengucapkan selamat hari ulang tahun ke-6.

Termasuk kantor perwakilan Bank Indonesia yang tersebar di seluruh penjuru Nusantara dan di luar negeri.
Saya juga menaruh harapan pada Bank Indonesia agar senantiasa melakukan transformasi kelembagaan.
Unggul berbasis efektivitas dan efisiensi serta bertata kelola terbaik. Beragam terobosan.
Dan keuangan digital dari Bank Indonesia akan terus dinantikan.
Begitupun kebijakan yang mendorong pada pengembangan ekonomi dan keuangan syariah.
Bank Indonesia konsisten menjaga profesionalisme dan integritasnya.
Meningkatkan sinergisme dengan pemerintah dan mitra strategis.
Seraya mengedepankan upaya peningkatan literasi ekonomi masyarakat.
Dan keuangan inklusif untuk pemberdayaan masyarakat.
Semoga Bank Indonesia semakin.
Menjadi yang terdepan dan berkolaborasi nyata pada perekonomian nasional menuju Indonesia Maju.